Kepolisian Daerah Metro Jaya menyatakan akan memburu pengunggah pertama konten pornografi pada aplikasi pengirim pesan WhatsApp.
Polda Metro juga berkoordinasi dengan Kementerian Komunikasi dan Informatika untuk menghilangkan muatan pornografi pada fitur GIF WhatsApp.
Mabes Polri menyatakan akan bekerja sama dengan Kementerian Komunikasi dan Informatika dan meminta Kemenkominfo untuk memblokir layanan GIF pada aplikasi WhatsApp.
Pihak penyidik juga masih melacak siapa yang pertama kali menyebarkan konten pornografi tersebut sehingga bisa dilihat dan diakses oleh banyak orang.
Selain itu, Polda Metro memantau aplikasi pengirim pesan lain seperti Telegram untuk memeriksa apakah memuat konten pornografi.
Argo mengimbau warganet agar tidak menyebarluaskan muatan pornografi yang ada dalam fitur WhatsApp.
Kementerian Kominfo untuk minta supaya ini kan konten porno.
Upaya untuk bisa dihilangkan atau di blok lah.
Kita sudah koordinasi dan dari penyidik masih bekerja, siapa sih yang mengunggah, siapa sih yang artinya mengupload sehingga semua orang bisa melihat itu.
Dan kita berharap bahwa uploadan itu jangan di-share ke mana-mana ya, jangan di-share ke teman-teman, jangan.
Jangan sampai nanti kita nge-share ke mana-mana, nanti semakin banyak orang yang melihat itu.
Tapi tunggu aja.
Polisi masih bekerja.